Subaru Indonesia kembali berpartisipasi dalam perhelatan pameran mobil Gaikindo Indonesia International Automotive Show 2022.
Tahun ini merupakan kali kedua Subaru Indonesia meramaikan pameran otomotif terbesar di Indonesia ini.
Sekaligus penanda tahun kedua kembalinya merek asal negeri Sakura itu ke tanah air.
Sebanyak 11 unit mobil dari 6 model lansiran Subaru dihadirkan di booth berukuran 760 meter persegi di Hall 5A ICE BSD pada Kamis 10 Agustus 2023 siang.
Pada hari yang sama, Subaru Indonesia juga meluncurkan SUV flagship terbaru Subaru, yaitu di All New Subaru Outback.
SUV crossover bermesin boxer 2500 cc naturally aspirated ini merupakan mobil dengan fitur keamanan terbaik yang pernah diproduksi Subaru.
Also put EyeSight, fourth generation new one. And now we have three camera in the front windshield so that we can see in front.
men accepting saraki harganya terdekat ini orang feel yet to serve a movie and be back ya the current model terbaru yaitu subaru outback
Yang bertema The Earth Circulation yang merupakan global brand identity dari Subaru ini.
Sebuah Subaru WRX edisi khusus dihadirkan lengkap dengan Aerokit STI atau Subaru Teknika Internasional.
Divisi Motorsport Subaru yang khusus bertanggung jawab dalam mempersiapkan mobil-mobil Subaru World Rally Team.
Jadi di kesempatan GIIAS ini kita juga meluncurkan very limited edition WRX, kita sebutnya Cherry Blossom Edition.
Apa sih bedanya dengan WRX biasa?
Bedanya adalah kita memakai STI aksesoris, genuine STI aksesoris di sekujur bodinya mobil tersebut.
Dan juga beberapa item-item yang memang untuk menunjang.
Ke performance dari mobil tersebut.
Contohnya seperti strut bar, lalu juga ada tombol start stop STI.
Dan menariknya lagi, mobil ini hanya dibuat 5 unit dengan 5 warna yang berbeda.
Jadi satu warna hanya satu unit.
Nah, saya nggak tahu, mungkin ini barusan saya dengar kabar 3 udah kejual kayaknya, atau 2 udah kejual, saya juga nggak tahu.
Subaru juga menawarkan harga khusus dalam ajang GIIAS 2023 yang berlangsung sejak tanggal 10 hingga 20 Agustus ini.
Selain itu, Subaru juga berkolaborasi dengan Tomica, perusahaan miniatur mobil diecast pertama di Jepang yang telah berdiri sejak tahun 19.
Pengunjung booth Subaru berkesempatan untuk mendapatkan 12 model diecast Tomica lini Subaru yang hadir secara eksklusif di GIIAS 2022.